Kita saudara, sedarah.
Kamu pilih mereka.
Nyawa mama kamu gak ada artinya lagi nih.
Bahkan dendam sekalipun.
Seperti suami kamu yang pernah dendam.
Saat dia menyangka kamu telah membunuh adik kandungnya sendiri.
Saya tahu mereka baik sama kamu.
Karena mereka pernah berbuat sebuah kesalahan.
Pernah berbuat dosa.
Dan saya rasa.
Gak ada manusia yang mau hidup dihantui.
Rasa berdosa seumur hidupnya.
Selama ini Papa berpikir.
Bu Rosa yang menyebabkan semuanya terjadi.
Apa itu benar?
Aku harus gimana?
Ya Tuhan, aku harus percaya sama siapa?
Oh, aku tahu.
Al memang salah.
Apa kamu pikir dendam itu bisa menyelesaikan sebuah masalah?
Ya, memang Om tidak melaporkan.
Memang Om tidak menempuh jalur hukum untuk itu.
Tapi kamu harus ingat.
Om kamu ini teriak-teriak minta tolong di saat kejadian tabrakan itu.
Dan papa mertua kamu memilih untuk pergi.
Saya sempat berpikir.
Kenapa tidak mau menolong?
Bukankah kakak Sofia bersahabat baik dengan Mbak Rosa?
Saja berasumsi.
Mas Hartawan kala itu pengusaha sukses yang sedang naik daun.
Mungkin ada reputasi yang harus diselamatkan ketimbang menyelamatkan nyawa orang lain.
Ya, tapi mungkin hanya cuma asumsi Om doang. Ya.
Dan Om berhak untuk berasumsi seburuk apa pun.
Karena Om sudah kehilangan orang yang Om cintai.

Itu semua.
natuur makin penuh pencintaan

seseorang disampai sisiny arahnya

Saya tekankan sekali lagi, ini hanya salah paham.
And you know what?
Kalaupun ada hal yang bisa saya ataupun Aldebaran lakukan untuk menebus itu semua.
I will do that.
Dengan segala tindakan yang tidak manusiawi dari Anda.
Saya tidak butuh apa-apa.

Stop! Mas.
Bukan orang seperti itu, ngerti?
Karena dendam, Om.
Karena dendam, Om suruh Jesse jadi sekretaris papa saya.
Untuk memata-matai papa saya.
Supaya bisa membalaskan dendam Om. Iya.
Kecelakaan papa saya.
Dalangnya Om kan?
Saya minta orang untuk membawa Anda keluar dari sini.
Datang ke sini.
Ada orang yang harus bawa keluar.
Kamu bisa pulang sendiri.
Tapi Om harus dengar satu hal.
Setelah kejadian ini.
Kalau teror ke keluarga saya itu dalangnya Om.
Saya akan buktikan semuanya.
Pasti akan saya buktikan.
Om ini keluarga kamu.
Om ini adik dari mama kamu, Ndin.
Kita saudara, sedarah.
Kamu pilih mereka.
Ya.
Mama kamu gak ada artinya lagi nih.
Ya Allah, aku.
aku juga mahu beritahu kalian
Andin lagi kalau aku sudah.

aku sopan darimu dan
aku coba dirinya sendiri
dan sicher akan

Pak.
Udah mah.
Kita ke rumahnya Andin yuk.
Ada apa? Kok mendadak?
Waktu itu Andin sempat bilang.
Andin tuh sama Al lagi bertengkar.
Bertengkar. Ada apa lagi sih, Pak?
Andin gak cerita sih sama papa.
Waktu itu papa tanya, dia nggak mau cerita.
Dan kita juga kan lagi di rumah sakit karena Keisha sakit.
Tapi handphonenya Andin gak aktif.
Jadi papa pikir.
Mendingan kita ke sana yuk.
Karena papa mau nanya sama Andin ada masalah apa.
Ya udah kita ke sana. Aku mandi dulu sebentar ya.
Tega banget om.
Tega banget om ngomong seperti itu sama aku.
Aku sangat menghormati mamaku.
Rasa itu besar sekali, Om.
Walaupun aku juga sedih.
Walaupun aku juga sedih kalau mama meninggal.
Aku punya kesempatan.
Aku gak pernah ngerasain itu.
Cuma satu.
cuma satu hal
cuma satu hal
Satu hal yang aku percaya, kalau mama meninggal itu bukan karena masalah ataupun Mama Rosa.
Mereka tuh juga gak tahu apa-apa.
Mana mungkin mereka nggak tahu.
Don't say that. Mas.
Saya dan anak saya Aldebaran tidak tahu apa-apa soal hal ini.
Dan seandainya Mas Hartawan masih hidup.
Dan saya tahu pada waktu itu dia melakukan kesalahan ini.